Terima kasih Anda masih bersama kami.
Ada beragam hidangan khas di Solo, Jawa Tengah.
Dan siang ini kami ajak Anda untuk mengenal.
Selat Solo, masakan yang diadaptasi.
Dari hidangan Eropa dan.
Selain dikenal dengan kota budaya,
Kota Solo juga dikenal akan kulinernya.
Nah, kali ini kita akan mencicipi kuliner khas Solo.
Menu makan siang kali ini adalah
Selat Solo dan Sup Matahari.
Selat Solo merupakan
Makanan dengan bahan utama.
Daging sapi yang diambil hanya
Bagian paha belakang.
Daging direbus dengan kuah yang
Encer terbuat dari bawang putih.
gula, air, serta dibumbui.
Pala, dan merica.
Selat Solo disebut-sebut sebagai
Menurut Heri Priyatmoko dalam bukunya.
Berjudul Keplek Ilat.
Wisata kuliner Solo.
Makanan ini diadaptasi dari hidangan.
Beefsteak atau bistik khas Belanda.
Hasilnya adalah perpaduan antara
Bistik, semur, salad, dan sup.
Makanan ini disajikan dengan telur rebus.
Dan sayur-sayuran seperti buncis.
Kentang, tomat, selada.
Mentimun, dan wortel.
Selain itu, ada juga menu.
Sop matahari yang juga disantap.
Disebut matahari karena bentuknya seperti matahari.
Terbuat dari daging dan sayuran.
Yang dibungkus dengan telur dadar.
Sup matahari paling enak diguyur.
Dengan kuah panas dan disajikan.
Sup matahari ini unik karena
Semua bahannya itu.
Berada dalam satu wadah.
Sup matahari ini biasanya ada.
Ketika di pesta-pesta pernikahan.
Namun kali ini bisa kita nikmati di sejumlah
Yaitu Selat Bistik, Selat Lidah,
Dan serat galantin.
Yang membedakannya adalah isian.
Dagingnya serta cara penyajiannya.
Bestik itu dingin.
Kuahnya tetap dingin, itu disebut.
Selat aslinya seperti itu.
Dan cara makannya itu sebenarnya dobrak-abrik.
Selat Sulum dan Sup Matahari.
Saya mesti milih selat gitu, Pak.
Di Solo, harga selat dan
Sup matahari rata-rata.
Ribu rupiah per porsi.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.